Proyek revitalisasi Taman Ismail Marzuki yang berlokasi di kawasan Cikini, Jakarta Pusat telah memasuki pekan ke-65.
BUMD Jakarta Propertindo atau Jakpro sebagai pengembang mengklaim.
Salah satu bagian yang telah selesai dibangun adalah Masjid Amir Hamzah.
Masjid dengan gaya arsitektur modern dan minimalis ini telah diresmikan Gubernur DKI Jakarta.
Anies Baswedan pada 3 Juli 2020 dan bisa digunakan oleh masyarakat umum.

Juga sudah diresmikan oleh Gubernur pada 3 Juli 2000.
Dan akan ditargetkan selesai pada awal November tahun ini.
Yang ketiga adalah pembangunan untuk gedung perpustakaan, wisma seni dan juga galeri.
Dan saat ini kami sedang mempersiapkan untuk memasuki pembangunan tahap 2.
Pihak pengembang Jakpro mengatakan akan membuat lebih banyak ruang terbuka hijau.
Yang bisa digunakan pekerja seni untuk bertemu dan menunjukkan karya.
Di antaranya dengan mengembalikan fungsi teater arena serta teater halaman yang telah lama hilang.
Proyek yang sempat dimoratorium oleh seniman karena diduga akan dikomersialkan ini lambat laun mendapat persetujuan.
Masukan-masukan kita itu hampir seluruhnya sudah diakomodir oleh Dinas Kebudayaan maupun oleh Jakpro.
Kemauan kita itu yang selama ini kita ributkan dan pikiran ya, didiskusikan di mana-mana itu sudah terakomodir.
Sudah dilaksanakan sebagian.
Jadi sampai hari ini terjadi hubungan yang
Dialogis ya, dan malah cukup harmonis ya.
Di antara para seniman dan pihak DKI atau Jakpro.
Jadi sampai sekarang tidak ada hambatan.
Proyek yang menghabiskan anggaran sampai 1,6 triliun itu ditargetkan rampung pada akhir 2019.
Meski aspirasi dan keinginan para seniman terkait dengan infrastruktur telah diakomodasi,
Ada pembenahan dalam hal suprastruktur.
Mereka pun berharap dilibatkan dalam kelembagaan Taman Ismail Marzuki.